ya udahlah saya manjat aja loh
Kepala manjat.
Gak boleh manjat.
Lah, nggak boleh kenapa?
Pak, saya datang ke sekolah ini mau belajar.
Diusir sih, Pak?
Tapi gak gitu juga caranya, kan sampean kesiangan.
Ya, terus gimana dong, Pak? Maafin saya, Pak.
Udah nggak mau, saya mau macet aja.
Oh, saya laporin sama Pak Togar ini biar sampean disekor.
Undangannya tema K-pop nih, Ra.
Bintang tamunya BTS juga.
Pengennya sih kayak gitu.
Jadi kalian jangan lupa datang ke acara gue, oke?
Oke, makasih.
Ada apa nih rame-rame, kayaknya seru.
Banget, Ra.
Ya dong, nih gue mau ulang tahun. Kalian dateng ya ke acara gue.
Kadonya harus K-pop juga kan ya, Ra?
Gak harus sih, cuma sangat disarankan.
Tapi pastinya harus spesial juga kan?
Iya dong, kan ini hari spesial gue.
Tuh lihat temanya aja spesial.
Makasih ya, Ra.
Kayaknya keputusan gue buat mundur dari perjodohan ini memang tepat.
Sekarang Rara udah balik lagi ceria kayak dulu.
Kayaknya dia serius sama omongannya kemarin.
Si Seventeen. Kebeneran banget nih.
Undangan buat lo, jangan lupa datang ya.
Spesial gak nih buat gue?
Spesial tuh lihat, beda warna cetakannya.
Kok malah
Gue tuh lo datang aja udah seneng banget.
Gue pasti datang lah.
Sekarang perasaan lo gimana?
Hidup kan harus berjalan, jadi jalanin aja udah.
Ini gimana ceritanya? Kok omset kita selama 2 hari ini bisa menurun drastis?
Ini kamu gak salah bikin laporan kan?
Enggak kok, madam.
Memang 2 hari kemarin pelanggan yang datang nggak begitu banyak.
Bahkan ada sampai yang marah dan gak jadi makan di sini.
Gara-gara gak ada live musik.
Gara-gara Michelle, kita bisa rugi besar.

Anak itu selalu aja bikin masalah ya.
Udah sana sana kamu kerja.
Lihat Michelle, saya nggak akan lepasin kamu sampai kamu ganti rugi.
Saya akan tuntut kamu, Michelle.
Saya akan perform gantiin Michelle.
Udah deh, mendingan kamu sekolah aja, gak usah macem-macem.
Bilangnya mau gantiin Michelle, mau kerja.
nanti ujung ujungnya bikin saya sakit kepala
Saya mau perform di sini tanpa dibayar.
Asalkan Michelle nggak dituntut apa pun.
Mana murid misi perdamaian itu?
Dia kenapa belum datang lagi, kawan?
Eh, malah justru toh.
Dia ini tiap hari yang bikin masalah.
Bukan bikin damai.
Nadif, lo tuh kenapa sih?
Kayaknya tuh sewot banget sama si Mike.
Mau bagaimanapun juga.
Dia anggota dari anak kelas IPS.
Bagian dari kita.
Udahlah, jangan dimusuhin.
Lagian kan masalah Rifki babak belur udah kita balas juga tuh.
Sekarang kita gak usah lah musuhin si.
Mike itu terus sensi sama si Mike.
Lagian ngapain sih dibahas?
Hei, itu tuh masa lalu.
Sekarang kita itu hidup di masa kini.
Dan masa depan.
Nona ini punya kata-kata itu dalam sekali.
Kayak sudah lupa saja.
Kalau dulu itu.
Pernah susah move on dari Aldino.
Kayaknya lo deh.
Yang belum bisa move on dari.

Itu bukan ember.
Itu tidak ember sama sekali.
Beta punya rasa ini tidak ada sama sekali sama Nona Bella itu.
Oh, kurang ajar sama Menteri Pertahanan Negara IPS ini.
Kamu orang berdua kembar jangan ikut ledekin beta toh.
Kamorang berdua mau?
Beta jodohin sama kembar IPA itu.
Eh, beta lihat kamu orang berdua ini kayaknya cocok.
Saatnya gerbang sekolah ditutup.
Pak, pak, pak, pak, bukain dong.
Baru 5 menit, Pak.
Ah, udah, tetap gak bisa.
Mau 5 menit, kayak mau berapa menit tetap nggak bisa.
Mending kalian pulang aja, kalian kan udah tahu kan peraturannya.
Kalau telat ya nggak bisa masuk.
Ayo dong, Pak.
Pak, nanti saya beliin bakso deh, Pak.
Iya Pak, bener. Saya tambahin deh, Pak.
Baksonya mau berapa terserah Bapak.
Gak usah ngerayu atau nyogok saya.
Saya ini orangnya jujur tak iya?
Mending kalian balik aja, balik, balik.
Saya ini kan anak baru.
Saya belum tahu peraturan di sini, Pak.
Biarin saya masuk ya, Pak.
Saya janji gak bakal telat lagi.
Mau anak baru kek.
Mau udah 10 tahun kek.
Ya tetap nggak bisa.
Ya udahlah, saya manjat aja lah.
Kepala manjat.
Gak boleh manjat.
Lah, nggak boleh kenapa?
Pak, saya datang ke sekolah ini mau belajar.
Terusin sih, Pak?
Tapi nggak gitu juga caranya.
Kan sampean kesiangan.
Ya, terus gimana dong, Pak?
Udah gak mau.
Saya mau macet aja.
Biar sampean disekor.
Jangan, jangan, jangan.
Udah telat kesiangan.
Malah mau loncat pagar.
Pintu IPA.
Udah satu minggu.
Kita punya pintu masuk rahasia.
Dan belum satupun anak IPS yang tahu.
Selama ini mereka sombong banget.
Ngerasa punya pintu rahasia sendiri.
Mereka belum tahu aja.
Kita juga udah punya sendiri.
Gue liat-liat kusut banget muka lo.
Dan anak baru itu.
Gue harus kasih pelajaran buat dia.
Dari awal dia ngotot banget.
Ngaku-ngaku sebagai pacarnya Michelle.
Padahal kita sendiri udah tahu kan.
Kalau peraturan anak IPA dan IPS.
Itu gak boleh pacaran.
Bukannya dari awal Michelle juga udah banyak nyalain aturan, Al.
Ya lo tau sendiri lah.
Michelle dekat sama siapa.
Eh, Di, lo denger ya?
Mereka tuh gak pacaran.
Jadi Michelle nggak bisa disebut nyalahi aturan.
Iya, belain aja terus.
Lo tuh sewot kayak gini.
Karena lo gak terima kan?
Jabatan wakil ketua OSIS lu jatuh ke tangan Michelle.
Makanya lo kesel sama dia.
Maksud gue gak gitu ya, Al.
Pak, harus solid.
Jangan malah ribut kayak gini.
Lu juga, Di.
Udahlah gak usah baper.
Gara-gara udah gak jadi waketos lagi.
Gua nggak baper.
Ya udah kalau gitu sans dong.
kok bisa pada telat
Iya, serius anak IPA.
Cantik-cantik telat lagi.
udah udah masuk
Pelan-pelan ya.
Jangan lari, jangan lari.
Lo tuh makin lama makin berani ya.
Peraturan apa sih?
Jalanan ini masih area sekolah.
Jadi semua siswa boleh lewat sini.
Lagian gue ini ke sini dalam misi perdamaian.
Jadi gak usah bahas peraturan IPA IPS di depan gue.
Aigo, gue gak sabar banget deh nunggu hari ulang tahun gue.
Gue seneng kalau lo tuh itu ceria.
Ini baru temen gue, gimana sih?
Berarti pas kemarin gue galau lo gak nganggep gue temen?
Ih, jahat banget Michelle.
Gak gitu, gak gitu.
Maksud gue lo lebih cantik kalau ceria.
Gak murung-murung kayak gitu.
Dan oleh karena itu gue udah menyiapkan.
Kado spesial buat sahabat terbaik.

lo udah dong

Tada!
aigoo michelle mau kasih banget

ya ya muah
seneng dong berarti
taruh dulu di tas
aigoo michelle mau kasih banget
ya udah dong
aigoo michelle mau kasih banget
ya udah dong
aigoo michelle mau kasih banget
ya udah dong
aigoo michelle mau kasih banget
ya udah dong

Iya.
aigoo michelle mau kasih banget
Muah.

aigoo michelle mau kasih banget

aigoo michelle mau kasih banget

aigoo michelle mau kasih banget